Seorang perempuan bernama Ika Puspitasari.
Ditangkap Densus 88 di Desa Brenggong, Purworejo, Jawa Tengah.
Perempuan berusia 36 tahun ini.
Diduga terlibat dalam perencanaan aksi teror.
Siapakah perempuan ini?
Ika Puspitasari kini harus menghabiskan hari-harinya di dalam bui.
Ika lahir dari keluarga miskin di Desa Brenggong, Purworejo, Jawa Tengah.
Setamat Madrasah Sanawiyah.
Ia pergi ke Malaysia bekerja sebagai buruh migran.
Beberapa tahun bekerja di Malaysia,
Ika memutuskan mengadu nasib ke Hong Kong.
Lebih dari 10 tahun.
Ia bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Ika dikenal ramah dan mudah akrab.
Robi menyadari ada yang berubah dari Ika. 3
Tahun belakangan.
Tapi 3 tahunan terakhir ini dia berubah.
Udah pakai cadar.
Gambar anu di Suriahan.
Terus ngasih istilahnya.
Mau ngajak teman-teman.
Di sini untuk gabung gitu.
Proses radikalisasi yang Ika alami.
Tak bisa dilepaskan dari peran media sosial.
Pengeboman di Gereja Battle Angel Sepenuh Kepunton Solo.
Pada 25 September 2019.
Menjadi awal ketertarikan Ika pada gerakan radikal.
Selama 2011 hingga 2014.
Ika aktif menjelajahi dunia maya.
Mengikuti pergerakan kelompok-kelompok ekstrim.
Seperti Al-Qaeda dan ISIS.
Ika akhirnya berbaiat kepada ISIS.
Melalui grup Telegram.

karena kan ya memang kondisinya seperti itu

Grup di Telegram itu.

Itu. Jadi.
Di dalam grup itu, nah terus kita berbayar.

Menyebarkan paham ekstrim yang ia anut.
Ika kerap berbagi materi, termasuk artikel pembuatan bom yang ditulis Bahrun Naim.
Teroris paling dicari.
Ika bahkan tak segan melontarkan ancaman kepada keluarganya sendiri yang tidak sepaham.
Nggak mau ikut acara.
maksudnya nggak peduli saudara saya suruh maksudnya nggak peduli saudara saya suruh
Suruh bunuh saya, tetap saya.
Bunuh, dia bilang kan.
Robi berupaya keras agar Ika lepas dari paham sesatnya.
Berkali-kali mereka berdebat, namun ikan tidak menggubris.
Gak usah ikut-ikutan.
Kalau mau emang kamu nggak bisa saya.
Bilangin, gak usah asal teman-teman sini.
Saya di blok dari.
Sementara itu Ika semakin terseret dalam doktrin-doktrin ekstrim.
Tekadnya makin kuat.
Sejak muncul instruksi untuk melakukan aksi teror.
Yang di kalangan ini biasa disebut amaliyah di negara masing-masing.

itu yang dijawab
Apa yang di.

misalnya dengan dana memberikan dana amaliyah
Otomatis gitu ya. Seperti halnya.
Kayak kita ini kan sudah kewajiban kita untuk membantu perjuangan jihad.
Dari rumah majikannya di Tseung Kwan O, Hong Kong.
Ika berusaha memuluskan rencana Amalia di Indonesia.
Dengan membentuk kelompok sendiri.
Mereka yang bergabung harus mendukung Ansar Daulah.
Salah satu faksi ISIS yang disinyalir.
Memiliki pendukung terbanyak di tanah air.
Yang dikenal Ika melalui media sosial.
Mengiyakan tawaran Ika.
Gerilya Ika mencari anggota makin intens.
Pada pertengahan 2015.
Ika bahkan memutuskan menikah lewat jalur online.
Dengan lelaki bernama Zainal Akbar.
Yang belum pernah ia jumpai sebelumnya.
Zainal didapuk menjadi mata Ika.
Riswandi mengajak pula Abdullah Azam dan Abu Jundi.
Di antara anggota yang lain.
Abu Jundi memang lebih berpengalaman.
Ia sempat bergabung dengan Jamaah Ansarut Tauhid.
Ia masuk dalam kelompok pro-ISIS.
Ika juga mendengar.
Azam sudah masuk daftar pencarian orang atau DPO.
Terlanjur masuk DPO.
Ika memprovokasi Azam untuk sekalian beramalia.
Saya itu kan komunikasi sama dia.
Terus saya tawarkan kepada Azam gitu.
Kalau misalnya itu sudah jadi.
PU, kenapa nggak sekalian Amalia?
Kalau mau amaliyah.
Saya bantu danai. Uang.
Belas juta rupiah dari kantong pribadi Ika.
Mengalir dari Hongkong ke Indonesia.
Kalau seingat saya sih.
Cuma sama ke adik saya.
Dia kan minta 1,5 juta.
Tapi saya kasihnya cuma 1.400.000 tuh.
Kalau itu katanya dia untuk beli komputer.
Komputer untuk apa komputer?
Memudahkan dia belajar itu.
Cara bikin itu.
Itu kurang lebih 2 jutaan.
Itu untuk bendera.
Selain ini ada lagi?
Waktu Abu Jundi.
Abu Gusti untuk keperluan apa?
Dia mintanya kan dulu 8,5.
Untuk beli panah.
Dalam persidangan baru terungkap.
Ternyata sebagian uang Ika pun ditilap oleh Riswandi dan Abu Jundi.
Uang yang dikirim kepada Abu Jundi ternyata dipakai untuk membeli airsoft gun.
Dan mesin pembuat mie.
Sementara uang Ika.
Di kantong Riswandi.
Dihabiskan untuk berkeliling Indonesia merekrut orang.
Sedikit uang Ika yang akhirnya dipakai untuk rencana Amalia.
Ika dan kelompoknya berencana melancarkan aksi teror di Bandung, Jawa Barat.

Indonesia sendiri gitu loh.
Kalau memang pun mereka itu Islam, tapi kan kayak pemerintah Indonesia.
sedangkan terorisme itu untuk manusia siapa

Pemberantasan terorisme. Sedangkan terorisme itu otomatis siapa?
Jejak Ika akhirnya terendus setelah Zainal sang suami dan anggota kelompok lainnya tertangkap.
Antara Desember 2015 hingga Januari 2016.
Sejak itu, Ika dinyatakan masuk DPO.
Perpanjangan visa Ika pun ditolak kantor imigrasi Hongkong.
Oktober 2016, Ika kembali ke tanah air.
Selang 2 bulan, Ika ikut diciduk Densus 88.
Di kampung halamannya.
Kami sempat menelusuri keseharian Ika melalui mantan majikannya di salah satu flat mewah di Tseung Kwan O, Hong Kong.
Meski tak bisa bertemu langsung,
Sang majikan mengaku selama bekerja Ika bersikap baik dan tak pernah membuat masalah.
你之前依家係咪做錯事啊？
jadi kalian tidak mau pergi ke sana
係啊，唔係啊。哦，唔係啊。係啊，因為。
純粹係 immigration 唔批嘅。哦。
淨係 immigration 批俾你，佢。
咗幾耐？即係佢後至2年。
嘅喎，係咪啊？呢個我就唔太。
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Timur memutus Ika Puspitasari bersalah.
Ika terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan pemufakatan jahat.
Dengan mendanai dan menginisiasi rencana aksi terorisme.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa oleh karena itu dengan pidana penjara selama 4 tahun.
Ika Puspitasari menambah panjang deretan nama mantan buruh migran Indonesia.
Yang terlibat dalam pusaran terorisme.
Sebelum Ika, ada Dian Yulianovi.
Mantan buruh migran di Taiwan yang sempat berencana meledakkan bom bunuh diri.
Di Istana Presiden pada akhir
Tak ada yang kebal dengan ancaman radikalisme.
Termasuk buruh migran.
Kultur Hongkong yang bebas nyatanya ikut menyeret segelintir buruh migran.
Ke dalam kelompok ekstrim.
Hongkong menjadi salah satu negara tujuan favorit buruh migran Indonesia.
pada pertengahan dua ribu tujuh belas
Terdapat 156 ribu buruh migran Indonesia di Hongkong.
Konsulat Jenderal Republik Indonesia mencatat.
Terdapat lebih dari 200 organisasi buruh migran Indonesia di Hongkong.
Dan separuhnya adalah kelompok keagamaan.
Dalam satu dekade terakhir,
Perkembangan dakwah Islam di kalangan pekerja asal tanah air di Hongkong sangat pesat.
Di tengah pertumbuhan kelompok dakwah Islam menyempal kelompok ekstrim.
Salah satu bukti awal kehadiran kelompok ini adalah sebuah foto yang dimuat oleh media Hong Kong.
Foto ini mendokumentasikan 12 perempuan bercadar yang mengacungkan telunjuk kanan.
Sembari membentangkan bendera ISIS.
Foto ini muncul bersamaan dengan kabar dugaan keberangkatan seorang buruh migran Indonesia di Hong Kong ke Suriah.
Najma dikabarkan berangkat ke Suriah pada Februari 2015.
Menyusul sang suami dalam kondisi hamil besar.
Kini tak jelas keberadaan Najma.
Konflik atau IPAC.
Ada sekitar 45 buruh asal Indonesia di Hongkong yang terpapar ekstremisme.
Laporan ini dipertanyakan sejumlah pihak.
Sedikit aja sudah jadi berita.
Dan laporannya sederhana, 43.
Orang Indonesia di Hong Kong terlibat dengan radikalisme.
Dan tidak menginterview satupun dari kami.
Dan ini sangat berbahaya.
Makanya kita masih mengecek berapa persen orang Hong Kong itu.
Tapi bahwa mereka sudah punya image ya.
Dan termasuk otomatis.
Kita nggak tahu ya.
Tapi keamanan baik di Hong Kong, di Cina sekarang juga banyak mempertanyakan.
Dan itu agak menekan kita.
Orang dari 150 ribu dapat dikatakan sedikit.
Namun dalam konteks terorisme,
Satu orang saja bisa melaksanakan aksi teror.
Sejumlah mantan buruh migran Indonesia di Hongkong.
terbukti berbanyaknya dan berbentuk
Berbaiat kepada kelompok ekstrim ISIS.
Ika Puspitasari dan Anggi Indah Kusuma.
Anggi Indah Kusuma alias Kanza.
Mantan buruh migran di Hongkong.
Tertangkap bersama empat terduga teroris lainnya.
Di Bandung pada Agustus 2017.
Beberapa nama lain pun dipulangkan ke tanah air.
Karena mencoba menyeberang ke Suriah melalui Turki.
Triharyat Konjen RI untuk Hong Kong dan Makau.
Mengaku tak mengantongi data pasti.
Berapa banyak BMI Hongkong yang terlibat kelompok pro ISIS.
Tidak ada seorang pun yang bisa mengawasi secara langsung ya.
Jadi kalau ditanya berapa orang, saya tidak punya datanya.
Kami melihat adanya strategi baru dari organisasi teroris ini ya.
Jadi pertama bahwa mereka sudah lebih aktif merekrut wanita.
Wanita juga sudah memainkan peran sebagai ideolog sekarang.
Ya. Jadi tidak hanya sebagai pelaku.
Dan dua-duanya kelihatannya ini muncul di
Kultur Hongkong yang bebas.
Akses media sosial yang mudah.
Membuat paparan konten radikal sulit dibendung.
Internet pun menjadi media pembaiatan.
Mereka tak hanya berinteraksi secara online.
Para buruh migran yang sudah berbaiat kepada ISIS.
Juga melakukan pertemuan offline.
Sekarang via online kan mereka itu kan.
Yang pemahaman mereka-mereka itu kan.
Ada grup WhatsApp atau apa.
Itu kan ada yang apa?
Nanti ada ustadznya siapa ya yang
Apa yang menganut pemahaman itu ya.
Gitu tuh mereka mencari teman gitu loh.
Dan mereka itu dicuci otaknya.
Jadi kalau udah terkuras otaknya, tercuci seperti itu.
Kita itu mau ngomong apa aja dia tetap A.
Bahkan ada yang ngomong itu.
Kalau kita hijrah ke negara peperangan.
Di bom itu katanya ada amalan-amalan.
Kadang ada di sini, di
Di taman di atas ini nih.
Di samping masjid.
Dulu kumpulnya di situ.
Para penganut kayak gitu tuh.
Karena memang di sana sangat kondusif.
Nah, di sinilah.
Adanya transfer informasi.
Kemudian pertemanan dan sebagainya.
Dan ini kita lihat.
Bagaimana beberapa anak buahnya Santoso.
Menikah dengan beberapa TKI dari Hong Kong.
Beberapa event juga demikian.
Menikah dengan beberapa TKI.
Ada yang mereka berangkat berhijrah juga.
Melalui trafficking kita bisa ketahui.
Bahwa mereka berangkat dari Hong Kong langsung ke Suriah.
Media sosial berperan krusial dalam penyampaian narasi-narasi ekstrim.
Menyumbang untuk Amalia.
Serta berhijrah ke Suriah.
Menjadi narasi yang digunakan untuk menggiring buruh migran.
Ke dalam pusaran terorisme.
Doktrinasi yang kuat.
Membuat peran mereka pun bisa jauh lebih penting.
Mulai dari penyandang dana aksi teror,
Ternyata mereka mendapatkan doktrin keagamaan.
Saya tidak sah sebagai seorang muslim.
Sebagai seorang mukmin.
Kalau saya tidak yakfur bitogut dulu.
Kufur kepada togut.
Menafikan tuhan-tuhan palsu.
Negeri Indonesia ini adalah negara kafir dan sebagainya.
Nah, sampai seperti itu.
Mereka akhirnya terbawa.
Akhirnya mereka beramal.
kemudian dia meyakinkan
Kemudian dia meyakini itu sebagai sebuah kebenaran.
Kami mencoba menelusuri jaringan buruh migran Indonesia.
Yang terkait kelompok ekstrim di Facebook.
Dari 16 akun yang teridentifikasi sebagai buruh migran pendukung ISIS,
Analisis diperluas ke jaringan pertemanan.
Hasilnya, 800 nama muncul dalam jaringan yang terbentuk.
Buruh migran yang ditandai dengan lingkaran merah.
Muncul di tengah jaringan.
Beberapa inisial ini menunjukkan bahwa mereka mempunyai peran sentral.
Sebagai simpul jaringan.
Peran yang sama juga ditempati sejumlah mantan buruh Indonesia di Hong Kong.
Yang ditandai dengan lingkaran oranye.
UM dan AZM adalah dua mantan buruh migran pro ISIS.
Yang teridentifikasi memiliki suami yang juga berbaiat kepada ISIS.
Sementara UYN adalah mantan buruh migran Hongkong.
Yang menikah dengan narapidana terorisme di Nusa Kambangan.
Menariknya, di pusat jaringan muncul beberapa pendukung ISIS di Indonesia.
Yang ditandai dengan warna kuning.
Ternyata buruh migran pro ISIS juga membangun jaringan.
Dengan pendukung ISIS di dalam negeri.
La salah satunya.
Ia teridentifikasi sebagai pengikut ISIS yang kini tinggal di Bima, Nusa Tenggara Barat.
Kesimpulannya, buruh migran dan mantan buruh migran Hongkong.
Memiliki posisi sentral dalam jaringan pertemanan ini.
Keterlibatan segelintir buruh dalam kasus terorisme.
Melahirkan sejumlah kekhawatiran.
Beberapa majikan mulai bertanya kepada para agen.
Penyedia tenaga kerja terkait isu ini.
Pihak keamanan Hongkong juga melakukan pemeriksaan acak terhadap para buruh migran.
Ya mereka khawatir, oh wah, anakku ini pembantuku.
Kalau saya hanya ikut-ikut kelompok teroris bagaimana gitu.
Lah saya harus bagaimana, takut anakku nanti ada masalah gini gitu.
Lah kita bilang ya nggak usah khawatir lah.
Kalau ada masalah seperti nggak perbuatannya ada berubah gitu.
Silahkan lapor aja lah gitu sama kami, nanti kami laporkan ke konsulat.
Ancaman radikalisme terhadap buruh migran akan selalu ada.
Para pemangku kebijakan harus berupaya maksimal untuk mencegah berbagai resiko eksploitasi terhadap para buruh migran ini.
Kita kasih pemahaman-pemahaman tentang kultur negara setempat.
Juga salah satunya adalah tentang masalah deradikalisasi.
Pada term ketiga.
Seperti di Hong Kong itu melakukan pendaftaran ulang.
Ataupun checklist tentang daftar pengajian.
Kelompok masyarakat itu harus didaftarkan di KJRI.
Buruh migran perempuan merupakan kelompok rentan.
Dalam konteks terorisme, mereka digunakan sebagai sumber dana atau bahkan dijadikan pelaku aksi teror. Joko sulit.
Bulan belakangan. Terakhir ia pamit ke Bandung mengikuti sang majikan. Benar atau tidak, Joko
Meragu. Kula mados sing mados niki sing kerja niku kula tangleti, Mbak. Kesane mau jurakane.
Oh, mboten, Pak Ker, wong juragane teng griya. Juragane asline Jakarta. Aduh niki. Bar iku.
Lia sempat bekerja sebagai buruh migran di Hong Kong. 7 tahun dia terpisah dari anak.
Tunggalnya mencari pundi rupiah di negeri tetangga. Badhe ngrubah nasib ngono lho, Mas.
Malaysia 3 tahun.
Teng Singapura 3 tahun.
Terus saya pengen lagi kerja.
Tapi PT-nya ke Jakarta gitu. Udah numpak sepur.
Merantau di Hongkong selama 7 tahun, Lia mengabari ayahnya.
Akan pindah.
Kerja. Tujuannya adalah Turki, negara yang berbatasan langsung dengan Suriah. Teng mriku wonten kenal tiyang ngoten dijak nyambut gawe. Teng mriku. Pak, aku nyambut gawe adoh. Ya karo Hongkong adoh ndi, Lin?
Di Turki, Lia mengaku tinggal di penampungan dan sering berpindah.
Lia tak bekerja.
Kegiatannya pun hanya sebatas memasak dan membaca Al-Quran.
Ya seperti di perumahan gitu. Di hotel.
Bukan ya penampungan gitu.
Kayak semacam penampungan.
Katanya juga pindah-pindah.
Sari dibuat penasaran.
Ia berusaha mengorek cerita.
Mengapa sang kakak yang jarang berkabar justru pulang diantar Densus 88?
Tetap saja, Lia irit bicara.
Ya sempat saya nanya ada apa gitu.
Ada gerebekan dari Turki gitu, terus saya disuruh pulang.
Masalahnya apa, nggak cerita apa.
Enggak cerita siapa-siapa gitu.
Suka banyak banyak temennya gitu aja.
Temennya itu yang dari Hong Kong atau ketemu di Turki?
Ketemu di Turki.
Selepas dia pamit bekerja ke Bandung, rumah Joko didatangi sejumlah orang.
Tak jelas polisi atau bukan.
Mereka mencoba mengorek keterangan di mana keberadaan Lia dan bagaimana kesehariannya.
Menghilangnya Lia jelas menyisakan kecewa.
Sari tak habis pikir.
Mengapa sang kakak tega pergi dan
Justru meninggalkan beban bagi keluarga.
Ya kok tega gitu loh.
Nggak lihat bapaknya juga sudah.
Itu kok nggak.
Kok tega gitu aja lah.
Saya kan juga sendiri gitu.
Ngapain nggak membantu saya gitu aja.
Itulah satu-satunya harapan Joko untuk Lia.
Karena tak hanya dirinya yang merindukan.
Namun ada anak semata wayangnya yang menginginkan ibunya kembali.
Ayah bernasib sama dengan Lia.
Niatnya masuk ke Suriah tertahan sampai Turki.
Januari 2016, Aya diantar pulang oleh bupati dan perangkat desa.
Enggan lepas tangan, Teguh berusaha mendekati Aya.
Saya sempat berujar.
Ia tak sepaham dengan kebiasaan warga di kampungnya.
Ayah yakin akidah yang ia anut adalah jalan kebenaran.
Ini lebih apa saya lupa kan.
Itu ingin mendalami sebuah ilmu agama, terus saya tanya.
Situ dapat informasi dari mana?
Dari situs Facebook.
Dari situs Facebook dia akhirnya kerekrut di situ.
Cara kamu belajar bagaimana?
Ya saya belikan buku, Pak.
Itu minta dibelikan buku.
Lah bukunya buku apa?
Saya sendiri Sayyid Qutb nggak tahu.
Terus akhirnya terus buku apa lagi?
Buku tentang Abu Bakar Ba'asyir pada saat itu.
Akhirnya dia tanpa pamit, tanpa apa, langsung pulang mendengar kalimat itu.
Teguh tak patah arang.
Ia berusaha melacak keberadaan Aya.
Keyakinannya soal keterlibatan Aya dalam kelompok ekstrim semakin kuat.
Perempuan tersebut terang-terangan.
Menunjukkan dukungannya kepada ISIS melalui media sosial.
Itu sudah DP-nya itu sudah diganti bendera ISIS, Mas.
DP-nya sudah diganti bendera ISIS.
Sehari sekali itu ganti.
Yang ISIS, terus ya artinya yang saya ingat itu ada yang tentang jihad, tentang apa gitulah.
Berani mati, lain sebagainya.
Pokoknya tentang itu.
Meski tak tahu persis keberadaan Aya, terakhir Teguh mendengar kabar bahwa perempuan yang fasih berbahasa Kanton, Inggris dan Arab ini kini tengah berada di Sulawesi.
Banyak informasi itu pernah di Pekalongan.
Mungkin diikuti dari tim yang tahu tentang itu.
Ada juga pernah di Bekasi.
Ada juga yang pernah di.
Terakhir itu di Aceh.
Dan 10 hari yang lalu saya dapat informasi di Poso.
Gambaran nyata Suriah jelas tak terekam bagi para deportan yang tak pernah menginjakan kaki di tanahnya.
Di sisi lain, mereka yang dipulangkan dari Suriah banyak yang mengaku menyesal.
Suriah yang dijanjikan tak sesuai harapan.
Mereka yang dikembalikan ini tidak pernah sampai Syria. Ya.
Jadi ini sampai ke perbatasan Turki.
Jadi hampir nyaris. Ya.
Jadi pengetahuan mereka terhadap apa yang terjadi di Syria itu didapatkan dari sumber-sumber lain.
Jadi bisa dari gosipnya, dari cerita-ceritanya.
Ada juga yang menyesal, mereka telah mengorbankan semuanya, hartanya, jaringan sosialnya, pekerjaannya untuk berangkat.
Ternyata apa yang didapat di situ tidak seperti yang mereka bayangkan.
badan nasional penanggulangan teroris
Badan Nasional Penanggulangan Teroris.
badan nasional penanggulangan teroris
Sejumlah program deradikalisasi sudah disiapkan bagi mereka.

Empat tahapan.
Kita identifikasi dulu setelah kembali dia mau tinggal di mana.
Kemudian secara bertahap dan berkelanjutan kita kemudian ajak mereka duduk bersama.
Bahasa programnya itu pembinaan wawasan kebangsaan.
Kemudian pembinaan wawasan keagamaan, kita hadirkan tokoh-tokoh agama yang mumpuni.
Program deradikalisasi nyatanya tak dirasakan semua deportan.
Beberapa hanya dikembalikan ke keluarga, sementara paparan doktrinasi ekstrim tak bisa diawasi.
Resikonya, mereka yang pulang dan menghilang bisa saja bernasib seperti Anggi Indah Kusuma.
Anggi alias Kanza yang juga buruh migran di Hong Kong dipulangkan pada Juli 2017.
Hanya sebulan saja ia di rumah, lalu menghilang.
Syahdan, kisah pelariannya pun berakhir pada Agustus lalu.
Saat Densus 88 membekuknya bersama empat terduga teroris lain di Bandung, Jawa Barat.
Deradikalisasi bukan proses sederhana.
Pemerintah tentu punya tanggung jawab soal ini.
Namun peran keluarga dan lingkungan tak kalah penting agar mereka yang pulang tak lekas menghilang.
orang orang wishes dari agama
allora kita pandang yang terakhir
terhadap film sisi sisi yang terkongsium